Kita ke informasi selanjutnya masih dari Jakarta, di mana Stasiun Duri mendadak viral setelah video eskalator berjubelnya tersebar di luas di media sosial.
Dalam video ini terlihat bahwa pengguna KRL memaksakan diri karena antrean eskalator yang sangat padat.
Inilah video yang sempat menjadi perbincangan warganet beberapa waktu lalu.
Terlihat segerombolan penumpang berusaha naik menggunakan eskalator yang berjalan turun.
Kejadian tersebut terjadi di Stasiun Duri Peron 5, jurusan Tangerang, dan menjadi transit pengguna kereta komuter dari Tanah Abang, Depok, Bogor, dan Manggarai.
Humas PT KAI Commuter Line Eva Hairunisa menjelaskan, penumpukan penumpang di Stasiun Duri terjadi karena banyaknya penumpang musiman dari luar daerah menuju ibu kota.
Saat kejadian, banyak orang yang belum mengetahui ada jalur lain.
Untuk berpindah menyeberangi jalur antar kereta sehingga kepadatan di eskalator terjadi. Nah, tapi dengan hal tersebut tentunya kami juga terus melakukan evaluasi sehingga hari kedua itu kita buka satu crossingan lagi.
Dikutip dari detik.com, Stasiun Duri bertambah padat.
Diduga karena dampak dari kebijakan PT KAI Commuter Line yang melakukan penyesuaian layanan tambahan untuk jalur kereta bandara.
Jumlah perjalanan kereta lintas Duri Tangerang yang semula 90 perjalanan.
Per hari dipangkas menjadi 80 perjalanan KRL per hari.
Pengurangan frekuensi inilah yang dianggap menjadi biang keladi penumpukan penumpang yang semakin parah.
Untuk menanggulanginya, PT KAI Commuter Line akan menambah jumlah gerbong kereta yang melintas di rute Stasiun Duri Tangerang dari 8 gerbong menjadi 12 gerbong kereta.